Topan Lane yang menerjang Hawaii mulai melemah menjadi kategori 3 pada Kamis waktu setempat.
Meski melemah, warga dan pemerintah setempat tetap bersiap untuk menghadapi topan ini.
Topan Lane menyebabkan angin kencang serta hujan deras di wilayah Hawaii.
Sebanyak 14 ruas jalan di Hawaii ditutup karena banjir dan longsor.
Wali Kota Hawaii, Kirk Caldwell, mengatakan topan masih bergerak secara lambat.
Pemerintah setempat akan mengambil tindakan pencegahan.
Diprediksi topan akan bergerak ke wilayah Maui dan wilayah Oahu pada Jumat waktu setempat.
Sementara itu, personel tanggap darurat bencana dari berbagai wilayah Amerika Serikat.
Akan berangkat ke Hawaii untuk memberikan bantuan pasca terjangan topan.
Berikutnya hujan badai terjadi di wilayah Phoenix, Arizona.
Amerika Serikat pada Kamis waktu setempat. Hujan deras mengakibatkan banjir di sejumlah titik.
Dilansir apnews.com, otoritas tempat memperkirakan banjir akan menggenangi wilayah Phoenix dan sekitarnya.
Pengendara motor diimbau agar tidak berkendara hingga badai usai.
Badai juga menyebabkan pemadaman listrik ribuan rumah.
Hingga berita ini diturunkan, belum ada informasi mengenai korban ataupun kerugian.
Hujan badai kerap terjadi di wilayah Arizona pada musim hujan sejak pertengahan April hingga akhir September.
Kebakaran hutan terjadi di dekat kota Berlin, Jerman pada Jumat waktu setempat akibatnya ratusan warga harus dievakuasi.
Dilansir dw.com, ratusan warga yang dievakuasi berasal dari tiga desa.
Lebih dari 300 petugas pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Otoritas tempat telah mengimbau warga untuk meninggalkan rumah dan membawa barang-barang penting.
Kebakaran hutan juga mengakibatkan terganggunya jadwal kereta api regional.
Hingga kini belum ada informasi mengenai penyebab kebakaran.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan.
Sesaat lagi, terima kasih.